Menggunakan kapal Angkatan Laut, 6 warga Tiongkok dari Jiangsu ini dievakuasi dari Pulau Rote dalam
Pengawalan ketat aparat Polair dan Lanal Rote serta sejumlah petugas imigrasi. Warga negara
Tiongkok ini diharuskan mengenakan masker karena waktu kedatangan mereka ke Indonesia setelah
Merebaknya virus corona. Mereka tercatat imigrasi kelas 1 TPI Kupang memasuki wilayah Kupang.
Tertanggal 12 Januari silam.
Setibanya di Kota Kupang, warga Jiangsu ini pun menyewa sebuah perahu.
Dari kawasan Pelabuhan Ikan Oeba, Kota Kupang.
Untuk melakukan pelayaran ke Rote hingga memasuki perairan negara Australia.
Upaya mereka gagal karena ketatnya patroli Australia yang menangkap basah mereka.
Mereka kemudian terkatung-katung karena kehabisan bahan bakar.
Dan ditangkap aparat Indonesia.
Ini berdasarkan infonya mereka dari Australia.
Mereka dari Australia atau mana?
Dikirim balik dari Australia. Jadi.
Melewati perbatasan perairan Indonesia ya.
Belum tahu, makanya kita mau ambil keterangan dulu. Hmm.
Mereka semuanya dari wilayah Jiangsu atau mana?
Wilayah aslinya mereka di Cina di mana?
Asli mereka kalau dilihat dari dokumennya mereka dari Jiangsu. Mereka.
Jiangsu itu di Cina lah.
Setibanya di markas Lantamal.
7 Bolok, petugas medis karantina.
Langsung melakukan pemeriksaan kesehatan untuk.
memikat pokok hong kong riawan
Infeksi virus corona. Secara masih di batas normal.
Di bawah 37 semua, tidak.
Dalam kondisi tidak menunjukkan gejala seperti virus corona.
Seperti salah satunya demam tinggi.
Adanya sesak nafas dan batuk-batuk kita tidak jumpai.
Setelah dinyatakan bebas infeksi virus corona.
Warga Tiongkok ini pun langsung dievakuasi ke kantor imigrasi.
Untuk menjalani pemeriksaan.
Guna mendalami motivasi perjalanan menuju Australia.
Jika dalam beberapa hari tidak terdapat gejala terpapar corona,
Mereka akan dideportasi kembali ke negaranya.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.